Tayangan perdana film Ada Apa Dengan Cinta 2 menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Sejumlah netizen bahkan mengunggah foto antrian panjang membeli tiket hari ini.
Netizen di sejumlah kota besar di Indonesia mengunggah beragam foto yang menunjukkan.
Bagaimana sih antrean penonton AADC 2 seperti di kota Surabaya, Jakarta, Bandung, Semarang?
Yogyakarta, Malang, Medan, hingga Makassar.
Dalam beberapa foto tersebut juga dicantumkan keterangan jadwal film AADC 2 di beberapa kota.
Bahkan sudah terjual habis pada Kamis siang tadi.
Wah, ini luar biasa rupanya.
Antusias dari para penggemar AADC?